Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio.
Ada Ustadz Hilman Fauzi atau akrab disapa Ahilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat Mbak Mila dan kita juga berdoa ya.
Semoga pemirsa CNN Indonesia dalam keadaan sehat walafiat.
Dan Ahilman, tema yang akan kita bahas hari ini menarik buat saya, buat kita semua.
Ini soal jalan tobat.
Nah pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan,
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Ahilman, kalau kita bicara tobat.
Kan nggak semudah ya Allah saya tobat.
Ada tata caranya ya sebenarnya ya.
Bagaimana sih dalam Islam itu supaya kita tahu adab dalam bertobat itu seperti apa?
Iya, sebelum kita masuk pada proses kita bertobat.
Kita harus pahami dulu di awal tentang mengapa kita harus bertobat.
Taubat itu kan artinya kembali.
Kembali ke mana? Kembali kepada jalan Allah.
Setelah dia melakukan sesuatu yang melanggar aturan Allah.
Setelah dia melakukan dosa.
Maka jalan untuk kembali itu namanya adalah taubat.
Maka dalam proses bertobat tentu ada prosesnya, ada jalannya.
Dan bertaubat ini juga adalah perintah dari Allah kepada kita.
Dan ini menyadarkan kita bahwa.
Kita pasti pernah berbuat salah.
Dan pernah berbuat dosa.
Tapi jangan putus asa gitu ya.
Dengan segala ampunan yang Allah siapkan.
Nabi SAW menyampaikan.
Kullu bani Adam khata'un.
Setiap manusia pernah berbuat salah.
Dan sebaik-baiknya orang yang pernah berbuat salah.
Adalah orang yang segera bertobat.
Kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka dalam Al-Quran kita diperintahkan untuk bertobat.
Ya. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna.
La'allakum tuflihun.
Dan bertobatlah kalian.
Wahai orang-orang beriman.
Agar kalian menjadi orang yang beruntung.
Maka orang yang beruntung itu salah satunya adalah orang yang senantiasa bertobat.
Manusia itu kan dibagi empat golongan, Mbak Mila.
Ada orang yang awalnya baik.
Ada yang kedua.
Orang yang awalnya buruk.
Ada yang ketiga.
Orang yang awalnya baik.
Tapi ada yang keempat.
Orang yang awalnya buruk.
Nah, kita berharap tentu jadi orang baik terus.
Sampai akhir kita baik juga.
Tapi kalau tidak, minimal masuk kategori yang kedua lah.
Gak apa-apa kita misalnya dulu pernah punya keburukan.
Tapi akhir kehidupan kita.
Harus ada kebaikan di situ.
Maka bertobat ini kewajiban.
Bertobat ini adalah keharusan setiap.
Manusia.
Yang merasakan bahwa dirinya banyak kesalahan.
Maka menyadari punya dosa itu penting.
Menyadari punya dosa itu penting.
Maka hati-hati dengan empat golongan nih.
Dalam urusan dosa.
Ada orang yang merasa tidak punya dosa.
Merasa tidak punya dosa itu adalah dosa sendiri.
Jadi kalau kita merasa nggak punya dosa.
Berarti itu udah dosa sendiri tuh.
Bangga dengan dosa.
Dan sibuk dengan dosa orang lain.
Bangga dengan dosa.
Dan sibuk dengan dosa orang lain.
Ini mohon maaf ya, kebiasaan buruk tuh.
Kita kadang-kadang ada bahasa.
Semut di ujung lautan terlihat.
Gajah di pelupuk mata tidak terlihat.
Wah, luar biasa. Gencar Ya.
Diincar, di komen, dihujat.
Tapi kita lupa kalau kita juga punya banyak kesalahan.
Orang yang tidak mau bertobat.
Udah tahu salah.
Tapi dia tidak mau bertobat dari dosa.
Dan yang keempat.
Orang yang putus asa dengan ampunan Allah.
Maka di dalam Al-Quran.
La taqnatu min rahmatillah.
Innallaha yaghfiru dzunuba jami'ah.
Wahai hambaku yang pernah melampaui batas.
Ketika engkau berbuat salah.
Jangan pernah putus asa dengan rahmat ampunan Allah.
Sesungguhnya Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu sekalian.
Bagaimana cara kita bertobat?
Yang pertama kata kuncinya.
Yang kedua, berhenti.
Dan yang ketiga, sibuk memperbaiki diri.
Tidak disebut taubat kalau nggak nyesel.
Di saat itu ketika dia tahu ini salah.
Ketika tahu dia ini dosa.
Maka dia tinggalkan.
Dan yang ketiga.
Dia sibuk memperbaiki diri ke depan.
Nutupin kesalahan dia yang di masa lalu itu.
Nah, jika kesalahannya.
Menyangkut dengan manusia.
Maka tambah lagi satu.
Selesaikan urusan kita dengan manusia itu.
Jadi kalau ada urusan harta dengan manusia.

Kalau ada urusan.
Maka itu masuk kategori tadi.
Diterima dan masuk kategori syarat taubatan nasuha.
Berhenti dan sibuk memperbaiki diri.
Kalau ada istilah harus sholat tobat.
Sebenarnya memang seperti itu ya.
Iya, memang ada beberapa ulama yang menyebutkan harus sholat taubat.
Sholat khusus untuk kita minta ampun.
Ada sebagian ulama lain yang menyebutkan bahwa.
Sholat lima waktu itu juga adalah bagian dari taubat minta ampun kepada Allah.
Sholat sunnah yang kita hadirkan.
Sholat qiyamulail dalam tahajudnya.
Pagi dalam duhanya.
Itu juga adalah bagian daripada taubat kita kepada Allah.
Zikir yang kita baca pertama setelah kita sholat apa?
karena kita berhati hati dengan allah
Astagfirullah.
Karena kita berharap dari sholat yang kita tunaikan itu Allah ampuni dosa-dosa kita.
Maka sholat itu diibaratkan seperti kita mandi katanya ya.
Jadi kalau kita udah kotor kemudian kita mandi kan jadi bersih.
Bayangkan kalau 5 kali mandi sehari.
Masuk angin kali ya.
Tapi ini saking bersihnya gitu kira-kira gitu kan.
Maka sholat adalah bagian cara kita untuk menemukan jalan taubatnya.
Tapi secara prinsip tiga yang tadi.
Menyesal, berhenti dan sibuk memperbaiki.
Diri.
Nah, kadang ada orang yang namanya taubat sambal kan.
Maka dia bukan masuk kategori taubatan nasuha.
Ya berarti dia masih berproses lah.
Dalam proses taubatnya.
Ya lebih baik lah daripada nggak tobat sama sekali kan.
Sampai kapan kita punya kesempatan untuk bertobat lagi?
Makanya ada orang yang bercanda gini.
Ah, Ustaz, berarti kalau gitu mah.
Kalau sekarang kita bikin, kalau kita sholat nih.
Nanti asar kan sholat lagi nih.
Kalau dia diampuni dong gitu kan.
Ah, ya udah bikin dosa lagi.
Sholatnya mungkin masih ada.
Tapi kitanya masih ada apa enggak?
Maka saat kita diberikan keinginan untuk bertobat.
Taubatan nasuha.
Jangan mengulangi lagi.
Karena kita gak pernah tahu sampai kapan Allah berikan kesempatan usia kepada kita.
Untuk ada di dunia ini gitu.
Maka taubat jangan dinanti-nanti.
Nanti keburu mati.
Taubat jangan nunggu kapan-kapan.
Nanti keburu dikafani gitu.
Kalau bisa hari ini, kenapa harus nunggu besok gitu.
Maka sibuk memperbaiki diri setelah kita berbuat salah.
Itu adalah kebaikan yang luar biasa.
Dan ikutkanlah kebaikan ya dari keburukan yang kita lakukan.
Niscaya kebaikan yang kita lakukan saat ini.
Bisa menutupi keburukan kita.
Di masa lalu.
Maka siapa pun kita di masa lalu.
Jangan selalu melihat orang di masa lalunya.
Karena setiap orang punya harapan dengan masa depannya.
Percayalah, setiap kita berpotensi jadi orang baik.
Tapi saat kita jadi orang baik.
Karena kita juga berpotensi terpeleset.
Kemudian kita jadi berbuat kesalahan lagi.
Maka taubat setiap saat.
Taubat setiap waktu.
Tobat tanpa tapi.
Tobat jangan nunggu nanti.

Subhanahu wa Ta'ala.
Itulah jalan taubat kita.
Jadi kita masih akan terus bahas.
Ahilman, persoalan tobat ini.
Karena banyak sekali sebenarnya pertanyaan.
Yang juga datang dari pemirsa juga.
Ada juga pertanyaan dari saya.
nanti kita akan bahas
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Jalan Taubat.
Pembahasan kita soal taubat ini.
Nah, tadi kan sempat disampaikan, jangan.
Jangan sampai kita ini tobat sambel gitu ya.
Tapi kalau misalnya dalam proses kita.
Tahu betul kita melakukan kesalahan.

kita melakukan kesalahan yang berbeda

Kita sudah berusaha memperbaiki diri.
Tapi di tengah jalan kepleset lagi.
Itu tobat kita masih tetap diterima ya?
Jadi taubat itu jangan sekali.
Maka dalam ayatnya disampaikan.
Sesungguhnya Allah mencintai.
Orang yang selalu bertaubat.
Kenapa? Di situ kalimatnya.
Kenapa selalu bertobat?
Bertobat, bertobat.
Karena Allah juga tahu.
Kita ini tempatnya salah.
Pasti bikin salah lagi.
Bikin salah lagi, bikin salah lagi.
Makin banyak salah yang kita lakukan.
Makin besar potensi taubat yang harus kita hadirkan.
Jadi jangan putus asa dengan segala apa yang pernah kita lakukan.
Kita merasa ustadz.
Sebanyak lautan kan gitu.
Selama kita bertaubat.
dan kita bisa berpikir pikir
Lebih luas daripada samudera lautan.
Dosa kita tinggi setinggi gunung.
Ampunan Allah lebih tinggi.
Daripada gunung yang paling tinggi itu.
Selama kita bertobat.
Pertanyaannya kita mau atau tidak gitu.
Tapi ingat ya.
Jangan karena ah berarti Ustadz.
Ampunan Allah besar.
Berarti kita bikin dosa aja lagi.
Nanti-nanti aja lah.
Kan nanti juga diterima lagi.
Justru inilah yang jadi persoalan.
Kalau kita dikasih kesempatan berharga.
Dengan pintu taubat dari Allah.
Maka jangan sepelekan gitu loh.
Karena tadi kita berpacu dengan waktu.
Selama kita hidup di muka bumi ini.
Kita gak pernah tahu.
Mbak Mila, pemirsa CNN Indonesia.
Sampai kapan Allah berikan usia kepada kita.
Perbanyaklah engkau mengingat.
Perbanyaklah engkau mengingat mati.
Maka wajar orang yang paling cerdas.
Dan mempersiapkan bekal kematiannya.
Tahu percis.
Sangat dekat jaraknya dengan kita.
Maka dia tidak akan sia-siakan.
Setiap detak detik kebersamaan hidupnya.
Kecuali untuk menggapai ridhonya Allah.
Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan ampunan Allah itu.
Sangat kita butuhkan.
Kalau Nabi itu.
Padahal Nabi gak punya dosa tuh.
Nabi itu dimaksum oleh Allah kan.
Tapi tidak pernah.
100 kali beristighfar setiap hari.
Masih minta ampun kepada Allah.
Harusnya kita malu ya.
Ya malu lah, kita siapa?
Surga belum jelas.
Hisab masih menegangkan.
Maka kalau nggak mau bertobat.
Butuh cara apa lagi?
Jadi mensegerakan bertaubat ya.
Fenomena-fenomena yang tadi kita bahas.
Tobat, kan Allah juga Maha Pengampun. Tapi sebenarnya ketika nanti-nanti ini gitu ya, itu akan justru membawa kita lebih
Maka ada dua.
Yang membuat kita akan terus bergelimang dalam dosa.
Satu, menyepelekan dosa kecil.
Ah, udahlah, gak apa-apa.
Ah, udahlah, gak apa-apa.
udah gak apa apa
Nah, menyepelekan dosa kecil itu.
Itu yang akan mengantarkan kepada dosa besar tuh.
Kalau orang udah menganggap ini dosa.
Ah, udah biasa aja.
Akan dianggap biasa.
Menyepelekan untuk segera bertobat.
Jadi dua hal ini yang membuat kita akan terus.
Ada di gelimangan dosa kita.
Maka yang pertama.
Jangan sepelekan dosa sekecil apa pun.
Dan yang kedua.
Jangan sepelekan taubat segera mungkin.
Kalau ada kesempatan bertobat.
Maka segera bertobat.
Karena boleh jadi kita nggak punya waktu lagi.
Kesempatan lagi untuk mendapatkan kesempatan bertobat dari Allah.
Subhanahu wa Ta'ala.
Dan betapa ruginya kalau kita meninggal.
Selama nafas berhembus.
Selama jantung berdetak gitu kan.
Selama kita minta ampun kepada Allah.
Allah masih ampuni dosa dosa kita.
Ketika nyawa sudah sampai di kerongkongan.
Dan kita baru mengatakan bertobat.
Apa yang kita mau minta ampunkan kepada Allah.
Subhanahu wa taala. Maka setiap saat.
Setiap waktu minta ampun.
Bertobat kepada Allah.
Karena boleh jadi.
Yang menghambat datangnya kebaikan dalam hidup kita.
Karena dosa yang pernah kita lakukan.
Boleh jadi yang mengundang musibah.
Datang dalam kehidupan kita.
Dosa yang pernah kita lakukan.
Dan boleh jadi.
Jauhnya kita dari keberkahan.
Karena dosa yang belum kita taubati.
Maka banyak bertobat.
Minta ampun kepada Allah.
Dan segera kembali ke jalan Allah.
Ahilman, tapi tanda-tanda bahwa
Allah menerima tobat kita tuh sebenarnya terasa ya.
Kita bisa merasakan hal itu ya? Bisa.
Yang pertama tentu setelah kita mendapatkan.
Berhenti, menyesal, berhenti dan memperbaiki diri.
Kita jadi takut bikin dosa.
Aduh, takut deh, takut.
Kan ada orang yang.
Rasanya sepele gitu bikin dosa tuh.
Makanya gak apa-apa.
Tapi ada orang yang sangat berhati-hati gitu.
Aduh, ini dosa gak ya?
Ini benar gak ya gitu.
Dia itu sangat sibuk.
Untuk muhasabah diri.
Dia nggak silau dengan aib orang.
Dia gak terlalu mikirin tentang kekurangan orang.
Dia hanya akan melihat.
Kesalahan yang dia lakukan.
Maka muhasabah itu penting.
Karena bagian proses untuk kita bertobat dari muhasabah diri.
ngelihat diri kita
ngelihat diri kita
Sendiri.
Itu akan mengantarkan kita menjadi pribadi yang makin baik. Gitu.
Orang yang taubatnya diterima.
Dia akan sibuk dengan kebaikan dan perbaikan.
Makanya ada orang yang pernah saya tanya tuh.
Ada orang yang tidak pernah tertinggal.
Sholat berjamaah ke masjid gitu.
Walaupun hujan, walaupun apa gitu ya.
Saya tanya tuh.
Kayaknya gak mau ketinggalan banget.
Sholat berjamaah di masjid.
Ya tentu karena pahalanya luar biasa.
Dan yang kedua.
Dulu ayah itu gak pernah punya waktu sholat di masjid.
Di sisa usia yang Allah kasih buat ayah.
Ayah gunakan buat ke masjid.
Ada sahabat perempuan kita yang masya Allah.
Misalnya pakaiannya syari tertutup luar biasa gitu.
Iya Ustadz dulu.
Aku auratnya terbuka.
Aku gitu ya.
Makanya sekarang aku ingin menyempurnakan.
Nah, itu kan nikmatnya dalam bertobat.
Jangan pernah merasa
Soleh.
Tapi harus merasa salah.
Karena merasa soleh itu salah.
Merasa salah itu soleh.
Kita juga jangan apa ya.
Dengan gampang misalnya ada orang yang mungkin.
Dalam proses untuk menuju kebaikan.
Menuju jalan hijrah.
Kadang-kadang kita, kok ininya masih kurang sih?
Itunya masih ini, suka ngomentarin melulu.
Merasa paling benar sendiri. Betul.
Nah, itu kan juga sebenarnya.
Sekarang juga banyak sih ya.
Kemarin lah ya.
Ada orang yang.
Lagi ngetren bahasanya hijrah.
Kalau dulu itu kan namanya taubat.
Walaupun secara makna tentu berbeda.
Kalau taubat kan kembali.
Kalau hijrah itu berpindah.
Atau berubah gitu ya.
Tapi secara hakiki.
Boleh jadi kita.
Anggap itu sama lah ya.
Menjadi seseorang itu.
Kembali pada kebaikan.
Menjadi lebih baik.
Jangan banyak protes.
Lakukan saja sampai beres.
Insya Allah kita sukses.
Ya wajarlah orang.
Ingin memperbaiki diri itu.
Ada yang menghina.
Ada yang mencemooh.
Padahal harusnya disupport ya.
Harusnya disupport.
Sebenarnya kalau kita paham bahwa.
Setiap kita punya salah.
Kita gak akan pernah.
Sibuk dengan aib orang lain.
Ya, masalahnya adalah kita ini jarang.
Ngasih casing ke kita.
Sehingga kelihatannya mulia.
Atau yang kedua.
Karena Allah nutupin aib-aib kita saja.
Kalau aibnya dibuka.
Apa yang mau kita banggakan?
Maka sibuklah bertobat sebelum terlambat.
Kita masih akan bahas lagi.
Terkait taubat ini.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Yang satu ini.
Pemirsa, kita sudah sampai.
Di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda dapat menyampaikan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera pada layar kaca.
Sebagai penutup seperti biasa.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan.
Kesimpulan dan doa penutup.
Saya Mladia Rahma undur diri.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan bertemu lagi.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Pemirsa CNN Indonesia.
Yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pasti pernah berbuat dosa.
Pernah berbuat salah.
Sebaik-baiknya orang yang pernah berbuat salah.
Adalah orang yang segera bertobat.
Memperbaiki dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena taubat itu akan mengantarkan banyak kebaikan.
Untuk kehidupan kita.
Adalah cara kita dicintai oleh Allah.
Karena Allah mencintai orang yang suka bertobat.
Dalam Al-Quran Allah sampaikan.
Innallaha yuhibbut tawwabina.
Sesungguhnya Allah mencintai orang yang bertaubat.
Dan orang yang mensucikan dirinya.
Maka setelah dia sadar banyak kesalahan dalam hidup.
Setelah dia sadar.
Tentang dosa yang pernah dia lakukan.
Maka taubat adalah jalan yang dihadirkan.
Dan dengan taubat itu.
Dia menjadi pribadi yang dicintai.
Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Adalah jalan agar kita dihadirkan keberuntungan.
Di dalam Al-Quran.
Juga Allah sampaikan kepada kita.
Agar kita bertobat.
Wa tubu ilallah jami'an ayyuhal mu'minun.
Wahai orang yang beriman, bertaubatlah kalian kepada Allah.
Agar kalian menjadi orang yang beruntung.
Setelah dia rugi dengan dosa yang dia lakukan.
Sangat rugi dengan kesalahan yang dia kerjakan.
Maka segera dia bertobat.
Maka taubatnya akan menghapuskan setiap kesalahannya.
Dan mengantarkan kemuliaan dalam hidupnya.
Dan yang ketiga tentu.
Taubat akan menghapuskan setiap dosa.
Menghapuskan setiap kesalahan.
Jangan putus asa dengan rahmat ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebanyak apa pun dosa kita.
Selama kita bertaubat kepada Allah.
Maka selama itulah Allah akan ampuni dosa-dosa kita.
Di dalam surat Az-Zumar ayat 53 Allah berfirman.
La taqnatu min rahmatillah.
Duhai hambaku, kata Allah, yang pernah melampaui batas.
Dalam berbuat kesalahan.
Jangan pernah putus asa dengan rahmat ampunan Allah.
Sesungguhnya Allah.
Mengampuni dosa-dosamu seluruhnya.
Taubat adalah jalan kebaikan.
Taubat adalah jalan kemuliaan.
Yang akan mengantarkan kebahagiaan untuk kita.
Terakhir, mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Semoga hati kita diberikan kelembutan.
Dan diri kita diberikan kekuatan.
Untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din.
Wa afiyatan fil jasad.
Wa barakatan fir rizqi.
Wa rahmatan 'indal maut.
Wa maghfiratan ba'dal maut.
Ya Allah, selamatkan hidup kami di jalan agamamu.
Sehat afiatkan tubuh kami.
Sayangi hidup kami.
Ya Allah, berikan kesempatan kami bertaubat sebelum kami wafat.
Ampunan setelah kami wafat.
Ya Allah, ringankan sakaratul maut kami.
Wafatkan kami semua kelak dalam keadaan husnul khatimah.
Ya Allah, jadikan kami hambamu yang sering bertobat dan pandai bertobat.
Yang pandai kembali kepadamu ya Rabbal Alamin.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan kita diberikan kesempatan untuk bertaubat.
Dari setiap kesalahan yang pernah kita lakukan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.